Selain kebakaran hutan, kemarau panjang juga membuat sejumlah daerah di Jawa Timur dilanda kekeringan cukup parah.
Di Pacitan, warga harus berjalan ke tengah hutan demi mendapatkan sumber air.
Sementara di Jombang, warga terpaksa mengkonsumsi air kotor sisa sungai yang mengering.
Warga desa Sumber Bening Bringin Ngawi langsung berbondong-bondong mendatangi truk tangki air saat mengetahui truk tangki air BPBD Ngawi datang.
Dengan membawa ember, jerigen, dan alat penampung air lainnya, mereka antri di dekat truk tangki yang datang seminggu sekali ini.
Kebiasaan baru warga Sumber Bening ini terjadi sejak 2 bulan terakhir akibat dilanda musim kemarau panjang.
Air sumur dan sumber air yang sudah mulai kering membuat warga hanya menggantungkan bantuan BPBD untuk mendapatkan air.
Krisis air juga dirasakan puluhan warga desa Blumbungan, Kayen, Pacitan sebulan terakhir.
Demi mendapatkan air, warga harus berjalan kaki ke satu-satunya sumber air yang jauh dari permukiman warga.
Mirisnya, sumber air yang menjadi andalan warga ini tidak mengeluarkan air dalam jumlah banyak, sehingga warga harus menunggu lama demi mendapatkan air.
Dari data BPBD Pacitan, saat ini ada 28 desa di 11 kecamatan yang mengalami kering kritis.
Sementara di Desa Marmoyo, Kabuh, Jombang, warga harus membuat galian di tengah sungai yang mengering demi mendapatkan air.
Warga pun bergantian mengambil air tak layak tersebut untuk keperluan sehari-hari.
Penderitaan warga Desa Marmoyo ini pun mengundang perhatian Wakil Bupati Jombang saat melakukan inspeksi mendadak.
Ia ikut merasa sedih dengan kondisi seperti ini dan berjanji akan mencari solusi meskipun bukanlah pemegang kebijakan.
Di Jombang ada 4 kecamatan yang mengalami bencana kekeringan, di antaranya Kecamatan Kabuh, Ngusikan, Bareng, dan Wonosalam.